Di Cafe Trinity jam 8.
Oh, di situ yaudah.
Kebetulan dekat dari kosan gue.
Kabarin Sam dulu.
Gagal mulu, udah pensiun aja main gituan apa lu?
Alah, Kebetulan itu, kebetulan.
Terus aja coba.
Si Roman nggak bisa nih, ada urusan Karin.
Cintaku jauh di pulau.
Gadis manis sekarang iseng sendiri.
Di leher kukalungkan oleh-oleh buat si pacar.
Tapi terasa aku tidak akan sampai padanya.
Di air yang tenang.
Di angin yang mendayu.
Di perasaan penghabisan segala melaju.
Ajal bertakhta sambil berkata.
Bukan perahu ke pangkuanku saja.
Jalan sudah bertahun ku tempuh.
Perahu yang bersama kan merak.
Mengapa ajal memanggil dulu?
Berpeluk dengan cintaku.
Jauh di pulau.
Kalau ku mati.
Baiklah, kalau begitu.
Sampai berjumpa besok.
Dan saya ingatkan kembali, selamat berlatih.
oke selamat siang anak anak
Kalau Wulan tetap nggak mau ikut lomba.
Berarti Karin dan Samuel nih yang dikirim.
Lomba.
Sayang. Mama.
Udah pulang kapan datangnya?
Baru tadi siang.
Tapi papa kamu udah ke kantor lagi tuh.
Ya ampun, papa tuh emang kebiasaan.
Selalu ngutamain kerjaan daripada keluarga.
Jangan marah ya sama papa.
Kan ada kamu yang nemenin mama di rumah.
Kebetulan tadi mama habis masak.
Kita makan bareng yuk.
Tapi aku ganti baju dulu.
Wulan jadi ngundurin diri.
Ya gitulah.
Gue udah semangat banget loh ikutan lomba.
Soalnya kan kalau gue menang hadiahnya bisa gue pakai buat bantuin orang tua gue.
Tapi bukannya Bella bakal gantiin posisi Wulan ya?
Karena gue sukanya sama.
ah ya lah
Sih? Sok tau.
Ah, sama aja lo kayak Wulan.
Apaan sih Karin?
Orang lagi pusing malah diketawain.
Ke rumah si Samuel sekarang.
Gue ganti baju dulu. Ayo.
Oh, pantesan lu ganti baju mulu.
Pantesan aja kegantengan lu meningkat sekian persen dari gua.
Ada baju mulu.
Besok gua beli baju ah di pasar kaget.
Ego itu sama aja.
Eh, lu jangan pada menghina gue walaupun jelek ini.
eh kalo besok ada orang yang kredit muka

Semua orang menginginkanmu.
Namun tidak semua orang dapat menjagamu.
Kau indahkan dunia.
Tapi tak lupa menabur luka.
Aku memohon padamu.
Jangan datang untuk pergi. Jangan.
Jujur, sebenarnya gue masih pengen ikutan lomba musikalisasi puisi itu, Man, sama lo.
Gue mau bilang, ini banyak banget loh yang order barang-barang kita.
Terus jumlahnya banyak banget, Lan.
Bisa nggak kita kerjain sekarang?
Bisa dong, mau ngerjain di mana? Di rumah gue lagi?
Gimana kalau di cafe aja? Biar sekalian jalan.
Oh yaudah, kalau gitu gue siap-siap deh. Ya.
Oh ya Wulan.
Mama mau pergi sebentar ya ketemu temennya.
Sama mama, kebetulan kan kemarin dia nggak datang ke acara pernikahan mama.
Jadi mama mau ngundang dia secara personal ke restoran. Kamu gak apa-apa kan?
Ya gak apa-apa lah, masa aku ngelarang sih mama mau ketemuan sama temennya.
Ya, sekalian juga aku mau izin sama mama. Aku juga mau ketemuan sama temen aku di kafe, sekalian ngerjain tugas.
Kamu mau pergi jam berapa kira-kira?
Janjiannya sih jam 8, paling satu jaman lagi.
Baru aja sehari jadi mama kamu, mama udah bohongin kamu.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Lo sibuk nggak?
Gue mau ngajakin lo ketemuan.
Soalnya gue mau konsultasi nih masalah bahan siaran gue buat malam ini.
Aduh Man, penting banget nih.
Ya udah bisa di mana?
Oh, di situ yaudah.
Kebetulan dekat dari kosan gue.
Kabarin Sam dulu.
Gagal mulu, udah pensiun aja main gituan apa lu? Ah.
Kebetulan itu, kebetulan.
Keparengan lu.
Terus aja coba.
Si Roman nggak bisa nih, ada urusan Karin.
Ah, tuh anak sibuk banget. Ngurus kartu BPJS kali ya?
Bertiga doang nih kita kayak roda bajai. Ya udah, tarik mah. Tarik. Ayo, santai aja kali ngomong.
Mudah-mudahan gak ada Mas Andika.
Yang kenal aku di sini. Hey, akhirnya kamu datang.
Kamu tahu kok. Ayo. Tapi sakit.
Pelan-pelan dong, mau ke mana sih?
Kamu gak mau sakitan.
Maaf, ada masalah apa?
Kamu jangan ikut campur ya. Ini bukan urusan kamu.
atau tanda sikil
Tumben banget sih Karin ngajakin ketemuan.
Udah, kamu ikut aja.
Itu kan Tante Tiana.
Bukannya yang waktu itu ngajak pergi Tante Tiana ya pas acara pernikahannya?
Ini kenapa lagi sih?
Kamu lagi, kamu lagi. Kamu gak usah ikut campur deh.
Maaf ya Om, tapi Tante Tiana ini adalah mamanya teman saya.
Jadi urusan Tante Tiana, urusan saya juga.
tante tiana kamu lagi
Mas, kamu apa-apaan sih? Roman.
Biarin aja biar dia belajar.
Mas, tapi kan kasihan dia, Mas.
Yuk.
Lawan ya, berani ngelawan.

gak ada yang mau ngawurin ya